Kali ini kita lakukan pelatihan digital itu.
Itu untuk 100.000 program.
Secara khusus itu dalam rangka pendidikan.
Talenta digital kita.
Saat ini pun tahun 2021 ini.
Kominfo mempunyai program nasional.
Untuk literasi digital.
Untuk basic skill.
Kepada 12,4 hampir 12,5 juta rakyat.
Di Indonesia yang seluruhnya dibiayai oleh Kominfo.
Untuk memperkenalkan digital bagi masyarakat.